Mak punya kabar heboh nih.
Kabar heboh apaan, Mak?
Mak, heboh apaan, Mak?
Ya kagak gitu, Kal.
Rumah sakitnya dia udah ada yang bayarin.
Jangan-jangan cowok itu mantannya.
Adriana yang dulu.
Apa yang Reva bilang itu benar.
Aku jadi ingat lagi.
Reva waktu itu bilang bahwa.
Adriana itu masih.
Tapi apa benar dia laki-laki itu?
Jika ini permainan kamu.
Aku akan pura-pura.
Tidak tahu apa-apa.
Dan saat kamu tertangkap basah dengan laki-laki itu.
Aku akan bertindak.
Catat dan jangan lupa.
Datanglah ke toko-toko Anda yang paling dekat.
Dan belilah produk penumbuh rambut.
aku selalu bagus
Selalu bagus. Luar biasa mah. Cuy, iya.
Bagus kan gua? Baru latihan gitu aja.
Udah keringetan.
Atuh teh manis.
Tah Fir'aun awewe tah.
Kalau tidak terkontrol.
Kayak peluru kendali.
Bilang abah gak boleh kayak gitu.
Ini kenapa jadi ngebelain cewek yang gandrung?
Tapi kalau akang.
aduh saya mau ucapin terima kasih nih dete aba bro dong sudah mau ikut proyek saya ini alhamdulillah
Mau ngucapin terima kasih nih, Teteh, Abah.
Nonong sudah mau ikut proyek saya ini. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Mel, Mel, ada yang mau dibantu lagi nggak nih, Mel? Ah, nggak usah. Udah pada beres semua kok.
Alhamdulillah, gue seneng banget lo semua pada datang.
Iya dong Yan, lu kan bagian dari anak jalanan. Salah satu bagian terpenting yang paling berisik.
Jadi kita mau kawal lu nih kayak di film-film.
Keren juga gue doa ya. Pakai dikawal sama lu rame-rame kayak di film-film kan.
Yalah Yan, Yan. Gaya lu Yan. Udah kayak pejabat aja di kawal-kawal.
Yeay, Haikal, kali-kali lah gue jadi orang yang ikhlas.
Ikhlas.
Sering kali, Boy. Cuma yang jarang itu kita ngumpul di rumah sakit.
Nah, bagaimana kalau kita bikin aja biar kita sering ngumpul di rumah sakit?
Ide lu bagus juga, Dok. Ide lu bagus. Tapi sebaiknya tuh ide lu buang ke laut sekalian sama muka lu sama perut lu.
Buang ke laut.
Ya kalau berarti kita nongkrong di rumah sakit, berarti dari antara kita bakalan sakit.
Jangan, gua suntik imunisasi aja.
Ya semoga aja kita sehat terus ya.
Yan, kita cuma bisa anterin sampai di parkiran ya. Soalnya kita mau tanding futsal.
Tadi si Dado bilangnya lo semua pengen ngawal gue sampai rumah, gimana sih?
Udah Yan, ngomel mulu lu, udah bagus nih pada dateng. Yaudah deh.
Eh, Bang, anterin aja yuk ngurusin administrasinya si Ian.
Yan, tungguin ya. Jaga Yan.
Non Reva, saya keluar sebentar ya. Iya.
Dok, gendong, Dok.
Oke, cakep tuh.
Tadi gue mau begini.
Aye mau bayar atas nama si Ian, pasien yang di ruang melati tuh. Berapa ya?
Oh, tunggu sebentar saya periksa dulu ya.
Oh, semua biaya administrasinya sudah dibayar.
Hah? Sudah dibayar?
Terus siapa yang bayar? Siapa sus yang bayar?
Oh iya tuh, dia yang bayar, Bang.
Ini keajaiban, Bang. Dibayarin sama dia.
Tuh orang baik bener ya, pakai bayarin biaya perawatan si Ian.
Iya, sian kagak salah milih. Dia setia kawan ya.
Temennya baik banget, buset deh. Biaya gede begini dibayarin.
Aduh, baik banget nih orang nih.
Si Ian ya, tapi justru malah bayarin biaya perawatan si Ian.
Udah bang, gini aja, ntar kita tanyain ya.
Sama Iannya langsung ya.
Yan, Yan, Yan.
Heboh apaan, Mak?
Ya kagak gitu, Kal.
Ntar dulu kabar hebohnya.
Rumah sakitnya dia udah ada yang bayarin.
Siapa yang bayarin, Mak?
Temen diri si Willy.
Bener ya, yang bayarnya namanya Willy.
Mungkin Willy tuh mau nebus kesalahannya dia kayaknya deh.
Wah, kalau begini mah aku juga mau nih.
Gue juga mau dibayarin, masa Ian doang dapat ganti rugi.
Gua juga harus minta nih ke Willy nih. Hah?
Kalian pada ngomongin apaan sih?
Gue bingung deh. Ada masalah apaan sih emangnya?
Tunggu, tunggu, tunggu. Gue bingung kenapa Willy jadi bayarin rumah sakit Ian, terus Dado minta ganti rugi sama Willy.
Ini kalian ada apaan sih sebenarnya?
Jadi lu semua belum tahu sebenarnya, hah?
Willy itu udah.
Dok, masalah itu nggak usah dibahas di sini.
Yang penting kan sekarang Ian udah sehat.
Yan, nanti gue ceritain semuanya ke lu ya.
Eh, bentar, bentar, bentar. Tapi ini.
Tapi ini sebenarnya ada apaan sih? Gue masih heran aja.
Yaudah, nanti gue ceritain besok ya.
Yaudah, cabut yuk.
Kita mau tanding futsal kan?
Connect ya?
Assalamualaikum, Mas.
Tadi habis beli jajanan gitu di belakang. Enak banget.
Mas, Mas mau nggak aku suapin ya?
Ini aku bukain ya.
No, no, no, thank you. Mas masih kenyang.
Ini dalam rangka biar nggak curiga aja.
Jadi gue pura-pura mesra, pura-pura baik.
PR banget deh harus mesra sama nih aki-aki ABG tua.
Kok aku kayak didiemin gitu ya?
Kayak masa diem-diem terus sih.
Emang mesti ngobrol apa? Mas lagi ngerjain yang satu ini nih.
Oh iya, aku kan udah lama gak tau perkembangan Reva.
Kayaknya sekarang saatnya.
Kasih tahu soal mamanya Boy.
Biar dia kesel sekalian.
Aku ingin tahu reaksinya Adriana.
Ada sesuatu yang Mas ingin obrolin soal mereka.
Mas mau membicarakan masalah mamanya Boy. Kamu tahu kan mamanya Boy?
Ini aki-aki kok bisa tahu ya soal Tante Marisa?
Iya, ingat, tahu.
Mamanya Boy sudah tahu kalau kamu adalah ibu tirinya Reva.
Terus gimana mamanya Boy? Benci sama Reva?
Masih ngebiarin Reva dengan Boy pacaran?